Dan Mama Rena pulang. Aku harus cari ke mana lagi nih mama?
Sama Rena. Udah, kamu yang tenang ya. Tante.
Rosa sama Rena pasti pulang kok. Perkataan.
Anda barusan bisa menjadi bumerang.
Untuk Anda dan itu bisa.
Menggiring opini yang akan menyulitkan.
Hidup Anda. Hati-hatilah dalam berbicara, apalagi Anda.
Sama saya. Dan Anda juga tahu siapa saya.
Tidak mau membuang waktu saya.
Rena dan Ibu Rosa bisa segera ditemukan. Dan mereka
Dan itu adalah kelalaian.
Saya turun di sana aja, Pak. Udah deket kok.
Ya udah Pak, kalau gitu saya duluan ya.
Jangan bikin dulu. Kan gue gak nyusuin Askara.
Ada stok nasi lu di kulkas. Gue.
Sambil nunggu lo makan, abis itu.
Gue simpen dulu ya.
Selama ada kita-kita, lu gak perlu khawatir sendirian, Din.
Kita semua sayang kok sama lo.
Kenapa sih kamu gak mau nyusu?
Kamu kenapa gak mau nyusu sama mama?
Masih mau nyusu lagi ya?
Itu.
Tadi dia nggak mau nyusu loh.
Susah banget sampai nangis.
Gak tahu kenapa.
Apa kayak kemarin lagi?
Ya tapi sekarang udah alhamdulillah mau.
Tadi gue pikir ada apaan.
Sekarang nangis, lu teriak-teriak.
Ya, mungkin karena stres kali ya akhir-akhir ini ya.
Jadi asinya nggak keluar.
Ya makanya tadi kan gue bilang.
Biar gimana pun juga lo tetap makan.
Gak boleh gak makan.
Terus juga kan mungkin hari ini lu capek banget.
Tapi stok asi masih ada kan? Tinggal dikit.
oh udah lari
kalau mama sibuk ya nak ya
tunggu dulu aku nunggu
Rena sebentar ya, ditinggal dulu ya.
Bu Rosa.
rasanya rp tiga puluh betul
Mama kok gak mau makan?
Kan kita lagi pergi, Oma.
Eh, tenda saya.
Aku seneng deh Om Baik ke sini.
Om Baik juga senang kamu ada di sini.
Kita duduk situ aja yuk.
Om, kayaknya kita pernah ketemu deh.
Miss Kiki sama Ncus.
Lagi buka puasa bareng di sana.
Jadi kalian pernah ketemu?
jadi kalian pernah ketemu
jadi kalian pernah ketemu
Om.
Nah, om ini.
Anaknya Oma Wanda.
Rumahnya Om Amar dan.
Gimana bisa ketemu sama ibu?
Eh.
Kita bahas di depan aja ya.

Yaudah sayang, selamat makan ya.
Oma ke sana dulu sama Om Amar ya.
makan yang banyak rena
Makan.
Makannya banyak, Ren.
Iya.
Iya.
Menantu.
Oh.
Karena ceritain sama aku.
Gimana ketemu sama mereka semua, Bu?
Ibu kan pergi sama teman-teman ibu.
Ngerayain ulang tahun ibu.
Nah, dia itu sama cucunya.
ngerayain ulang tahun ibu
Aku
Tapi ibu perhatiin.
Ibu Rosa itu lagi.
Ya kayak lagi banyak pikiran gitu deh.
Ibu kasihan aja sama cucunya.
Ya simpati aja sama mereka.
Benar kayak gitu aja, Bu.
Hmm.

Selamat.
bener kayak gitu aja bu
bener kayak gitu
Ibu Rosa selamat istirahat.
Bu Wanda, terima kasih ya.
Saya boleh minta tolong sekali lagi?
Anda teleponkan suami saya.
Untuk jemput saya di rumah ini.
Karena saya nggak mau suami dan anak-anak saya menunggu saya.
Nanti saya telepon suami Ibu Rosa.
Suami ibu jemput ya.
Sekarang ibu sebaiknya istirahat dulu yang enak.
Sama Rena juga ya, Nak.
Udah saya tinggal ya.
Bobo yang enak ya.
Yuk kita tidur.
Karena besok Oma mau jemput kamu sama Oma.
Besok kamu sibuk gak?
Ibu mau minta tolong sama kamu.
Aku pasti akan bikin jadwal.
Ikut sama ibu.
Ya udah, makasih ya.
Kamu mau ke mana?
Jadi gini, ibu minta tolong sama kamu.
Besok kamu dan ibu anterin mereka ke kantor polisi.
Oh, nggak perlu ke kantor polisi, Bu.
Aku tahu ke rumah mereka.
Ceritanya panjang sih, Bu.
Itu anak kandung dari klien yang sekarang ini aku tangani.
Jadi mereka sedang memperebutkan hak asuh Rena.
Jadi maksud kamu Reina itu sekarang gak tinggal sama ayah kandungnya gitu?
Itu yang lagi mau diperjuangin, Bu.
Ibu tahu nggak berita tentang pesawat yang hilang kontak?
Salah satu penumpangnya ada nama Pak Aldebaran.
Dan Pak Aldebaran itu adalah ayah sambung dari Rena.
Kasian banget sih Reina.
Usia sekecil itu loh harus ngalamin hal sepahit itu.
Ya, begitulah, Bu.
Mau ngapain ibu?
Kamu kelihatan capek deh.
Yaudah kamu istirahat.
Ibu juga capek habis jalan-jalan sama.
Nih, ini kan malam ulang tahun ibu.
Masa capek? Enggak bisa.
Bu, sekarang aku pengen ibu merem.
Aku punya sesuatu buat ibu.
Merem, awas jangan ngeliat, jangan ngeliat, merem, merem. Iya. Mama gimana?
Pasti mama khawatir sama aku.
Awas, jangan ngelihat sampai aku bilang buka matanya.
Ibu jadi deg-degan deh ini.
Sekarang ibu duduk dulu.
Sekarang buka mata.
Selamat ulang tahun, Bu.
Untuk ibu terbaik sepanjang masa.
Ibu selalu bahagia.
Udah selalu sayang sama aku. Dan maafin aku kalau aku belum bisa.
Berbakti untuk ibu. Apalagi aku belum bisa ngerayain ulang tahun ibu hari ini.
Karena aku terlalu sibuk sama pekerjaanku.
Aduh, Amar, kamu jadi bikin ibu terharu deh.
Ini kenapa bagus banget?
Ini tuh selera ibu banget loh. Kamu tuh tahu banget sih.
Ya tahu lah, kan aku anak ibu.
Bu, kalung ini adalah simbol dari rasa sayang aku untuk ibu.
Nah, sebetulnya kamu tuh gak perlu repot-repot kayak gini buat ibu.
Kamu sehat, kamu selalu baik-baik aja.
Itu hadiah terbesar dari Allah buat ibu.
Itu udah ibu sangat bahagia kayak gitu, Nak.
Doain aku terus ya, Bu.
Aku jadi kayak anak kecil lagi.
Sini aku pakein, aku pakein.
Aduh, ini keren banget sih.
Lah, Mbak Andin?
Mbak Andin mau langsung jalan.
Nggak makan dulu, udah Kiki masakin daun katuk loh buat asinya Mbak Andin.
Kayaknya langsung jalan deh.
Aku harus pergi soalnya.
Aku juga udah minum suplemen kok untuk melancarkan ASI.
Ya itu kan suplemen.
Kalau ini kan langsung makanan langsung masuk ke perut.
Lo harus makan.
Nanti deh ya.
Yang penting ini aku harus jalan dulu nanti.
Besok mungkin coba ya.
Coba nanti dimakan atau diminum.
Tapi makasih ya udah perhatiin.
Aku juga kalau misalkan lapar juga pasti langsung makan kok.
Eh, Mbak Andin.
Udah ada kabar dari polisi belum tentang ibu sama Reina?
Belum, makanya mau datang ke sana.
Mau cari tahu lagi soalnya.
Iya, hati-hati di jalan ya, Din.
Jagain kalau ada apa-apa tolong telepon.
Ini sekarang kita ada di depan rumah lo ya.
Kita mau cek CCTV biar lebih jelas lagi.
Hati-hati, Mbak Andin.
Udah lama nunggu?
Belum, baru aja datang.
Oh ya, nih sekarang kita mau cek CCTV biar dapat informasi lebih jelas lagi.
Terus ada yang bisa kita lakuin?
Ya, minimal dari CCTV ini kita bisa lihat Tante Rosa sama Rena itu naik kendaraan apa.
Terus mudah-mudahan plat itu bisa kelihatan di
tentang tantang tantang tantang tantang tantang

Nah, kelihatan jelas kan platnya?
Kalau begitu sekarang kita langsung ke perusahaan taksi itu aja.
Kita tanya, ke mana orang itu nganter Tante Rosa sama Rena terakhir.
Oke, udah gitu gue telepon polisi juga ya. Mau nanya update-nya tentang mama sama Rena.
Kita perginya pakai mobil Angga aja kali ya.
Yuk. Makasih ya.
Pagi-pagi Anda sudah datang ke kantor kami. Ada yang bisa saya bantu?
Saya mau ketemu dengan Pak Amar, ada yang ingin saya diskusikan dengan beliau. Ada di ruangannya?
Sayang sekali, Pak.
Pak Amar saat ini belum datang juga.
Tumben ya, orang seprofesional beliau bisa telat begini.
Iya, saya juga heran, Pak. Biasanya nggak seperti itu. Biasanya Pak Amar selalu datang lebih cepat dari pegawainya.
Kalau boleh saya tahu, memangnya Pak Nino ada keperluan apa ya dengan Pak Amar?
Ya, siapa tahu saya bisa bantu handle.
Sebenarnya saya cuma mau diskusi aja dengan Pak Amar karena ini masih menyangkut soal hak asuh anak saya.
Ada apa dengan Rena?
Maaf Pak, untuk itu sepertinya Pak Nino harus dengar langsung dari Pak Amar.
Karena saya nggak punya hak untuk membicarakannya.
Pak, kemarin waktu itu Bapak sempat ngantar perempuan, ibu-ibu yang tingginya segini sama anak kecil.
itu anak kecil
Itu kira-kira nganternya di daerah mana ya?
Oh iya benar, saya kemarin nganter ibu-ibu sama anak kecil segede gini.
Nganternya sih ke restoran.
Ke restoran ya?
Ngapain ya mama ke restorannya?
Terus habis itu setelah nganterin Bapak langsung pulang ya?
Bersyukur, alhamdulillah.
Wanita yang bawa Rena sama Tante Rosa itu siapa.
Terus dibawa ke mana?
Nah, itu yang lagi dipikirin sih.
Aku takut mama sama Rena kenapa-napa.
Biar pokoknya kita berdoa aja ya.
Semoga yang bawa Rena sama Tante Rosa itu orang baik.
Ya, mudah-mudahan.
Yaudah, jalan.
Kalau sudah pada siap semuanya.
Mari saya antarkan.
Hati-hati ya, Nak, ya.
Tapi saya mau nunggu suami saya di sini.
Kata ibu, suami saya akan jemput saya di sini.
Ibu Rosa.
Ibu Rosa harus pulang.
Karena suami ibu kan jemputnya di rumahnya ibu.
Nanti kan diantar sama Amar anak saya.
Suami dan anak saya akan jemput saya di sini.
Ibu tunggu di rumah ibu ya.
Emang Om tahu rumah aku?
Om tahu rumah Rena.
Kan om teman.
Berarti Om tahu dong Papa ke Amerika.
Pasti papa jemput aku.
Kalau dia tahu kalau papanya sebetulnya udah gak ada.
Rena mau sarapan dulu nggak?
Rena kan tadi nggak sahur.
Kenapa Oma Wana gak bangunin aku semalam?
Oma itu gak tega sama kamu, tidurnya pulas banget sayang.
tidak ada apa apa
saatnya udah kena
Deh, Oma Wanda.
Sebentar lagi siang.
Jadi Rena bisa makan di rumah mama.
Tapi kalau di jalan tiba-tiba perutnya sakit.
Makan di restoran kan enak.
Jadi Rena mau makan dulu di sini.
saya mau makan dulu disini ya
Jalan, maksudnya?
atau mau langsung jalan
Yuk, Om anterin.
Rena, yuk.
Udah diantar sama om ya.
Diantar anak saya ya.
Mama sama Rena udah pulang belum?
Iya, Bu, belum ada tanda-tanda Bu Rosa dan Mama Rena pulang.
Aku harus cari ke mana lagi nih mama sama Rena?
Udah, kamu yang tenang ya.
ini juga sama nasibnya
Aduh, kamu dari mana aja sih? Mama khawatir sama kamu.
Kamu baik-baik aja kan? Kamu
Serius kamu gak kenapa-napa?
Kamu gak diapa-apain kan?
Aku kangen sama mama.
Mama juga kangen sama kamu.
Mama nyariin kamu terus ini.
Kamu masuk dulu sama Tante Michi ya.
Mau masuk dulu ya.
Jangan pernah ganggu keluarga Alfahri.
Lu berurusan dengan gua.
Udah, sudah, sudah.
Ini bisa diomongin baik-baik kok.
Tapi ternyata mereka sama dia.
Ya kan bisa ditanya dulu.
Mau tanya apa lagi?
Kok bisa? Kamu apain mereka?
Din, udah Din, udah jelas.
Mereka dibawa dari restoran sama perempuan suruhan dia.
Dia buat sebuah cerita.
Seolah-olah lu gak bisa ngurus Reina.
Pak, udah, Pak.
Udah, Pak.
Udah.
udah dong udah
Pak Amar.
Udah, tahan, tahan, tahan. Dengar, itu ibu saya.
Mau perang kamu?
Udah.
udah udah udah
Udah.
Kayak gini bisa. Pak, Pak.
Pak Amar, Pak Amar.
Udah.
Bawa-bawa nama keluarga saya.
Anda tahu apa yang Anda sudah lakukan? Hmm?
Pasal berlipat-lipat Anda.
Mau saya penjarakan Anda? Hah?
Anda nggak tahu saya siapa?
Udah dong, udah.
Anda pikir saya tidak bisa memakai hukum rimba seperti ini?
Gak, udah dong, Gak.
Papa, kita balik. Ayo.
Mama, kita balik.
Perbuatan ini tidak ada alasan untuk dibenarkan.
Tapi saya datang ke sini dengan niat yang hanya ingin mengantarkan Rena dan Ibu Rosa untuk kamu.
Saya sebenarnya ada yang ingin dibicarakan dengan Anda.
Kalau Anda tidak keberatan, depan sini ada tikungan, di situ ada kafe.
Kita ketemu di situ.
Boleh, boleh, Pak.
Tapi sebelumnya, saya ingin benar-benar minta maaf.
Kalau Anda harus melihat kejadian tadi yang sungguh kanak-kanakan.
Yang sungguh tidak mencerminkan diri saya.
Bisa dimengerti, Pak.
Maafkan saya ya, Pak, ya.
Yaudah, kita ketemu di sana.
Ya ampun, Beb. Ini luka kamu kayaknya perlu diobatin ya.
Udah, Angga Michi masuk ya, masuk.